Antisipatif dan responsif serta fleksibel, itulah tadi gambaran bagaimana pemerintahan Presiden Joko Widodo.
Dalam menyusun strategi pada tahun 2022 mendatang.
Namun kita tahu tantangan pandemi COVID-19 dan ketidakpastian global juga masih tinggi.
Lantas apakah target yang ditetapkan pemerintah bisa terwujud nantinya?
Kita akan bahas pada malam hari ini bagaimana pandemi dan juga strategi ekonomi Presiden Joko Widodo.
Yang sudah disampaikan dalam pidato pada hari ini bersama dengan tiga narasumber.
Ada Pak Panutan Sulendra Kusuma, Deputi 3 KSP Bidang Perekonomian, Pak Haryadi B. Sukamdani, Ketua Umum APindo.
Pak Tauhid Ahmad, Direktur Eksekutif Indef. Selamat malam, Bapak-Bapak.
Selamat malam. Baik.
Baik, saya akan mulai dengan Pak Panutan terlebih dahulu untuk bisa mungkin menjabarkan dan menyampaikan kepada kami.
Apa sebetulnya Pak anti apa ya?
Antisipatif dan juga responsif serta.
Fleksibel yang digambarkan oleh Presiden dalam pidato tadi dan juga dalam nota keuangan yang disampaikan?
Ya, terima kasih Mas Reinhardt. Jadi APBN kita mempunyai tema reformasi struktural dan pemulihan ekonomi.
Ini dasarnya adalah ada dua sebetulnya, reformasi struktural.
Reformasi struktural ini dilakukan melalui
Tiga hal. Yang pertama adalah percepatan pelaksanaan Undang-Undang Cipta Kerja.
Yang kedua adalah melalui lembaga pengelola investasi atau SWF.
Dan yang ketiga adalah.
Mengenai ini online single submission, jadi kemudahan untuk perizinan berusaha.
Nah, yang kedua adalah.
Melalui reformasi fiskal. Ada di bidang pendidikan, kemudian perlindungan sosial, kemudian infrastruktur, dan kemudian kesehatan.
Nah, dua hal ini, baik reformasi struktural maupun reformasi fiskal itu membuat pemerintah yakin bahwa APBN itu bisa, seperti yang disebutkan Mas Reinhardt tadi, bisa untuk mendukung pertumbuhan ekonomi.
Bisa antisipatif dan sebagainya.
Oke, baik. Pak Panutan, kalau bicara soal yakin ya, termasuk juga target yang dipatok oleh Presiden.
Dasarnya apa, Pak, mematok angka ini?
Ya, dasarnya itu tadi.
Keberhasilan dari penanggulangan COVID.
Yang pertama, kita punya strategi percepatan vaksinasi.
Yang kedua adalah perubahan perilaku.
Presiden mengatakan paling tidak 1M, memakai masker.
Dan masalah testing, tracing, dan treatment.
Itu penanggulangan COVID.
Nah, yang kedua itu adalah yang tadi yang saya jelaskan, keberhasilan reformasi struktural dan reformasi fiskal.
Oke, baik, sebelum saya ke Apindo, saya ke Pak.
Atau Anda punya notes khusus dari pidato Presiden soal nota keuangan yang dibacakan hari ini?
Karena biasanya itu pada angka yang relatif katakanlah langka kalah tetap.
Karena itu akan menjadi dasar kepastian berapa target pemerintah pada tahun 2000.
Dan kalau misalnya dari situ masih gamang, berarti targetnya sendiri masih belum.
Artinya unsur ketidakpastian dalam ekonomi satu tahun mendatang itu cukup besar.

yang kedua adalah mengenai apa yang akan terjadi dua ribu dua puluh dua

Meskipun tadi disampaikan Pak Panut ya soal COVID, penanganan dan sebagainya.
Itu low base yang nanti akan mempengaruhi pertumbuhan ekonomi di dua.
Dengan melihat apa yang terjadi di sini.
Penanganan vaksin itu kemungkinan baru selesai di 2021.
Kemungkinan baru bisa mengefek pada tahun 2022.
Dan saya kira memang kalau kita lihat sampai bulan ini vaksin kedua ini baru puluhan persen.
Relatif kurang dan pasti tidak akan relatif cepat kepada pemulihan ekonomi begitu.
Apakah kemudian Anda membacanya ini agak sulit mencapai angka itu?
Atau memang ada peluang bahwa memang angka itu bisa dicapai?
Ya, kalau saya lihat sih gampang dalam menetapkan target putusan ya.
Ini sudah berlaku dalam 2 tahun terakhir.
Biasanya dalam kondisi normal itu agak sedikit tegas.
Itu akan memberikan kepastian bagi dunia usaha, sektor sektor yang terpengaruh dan sektor mana yang akan kembali positif pada tahun.
2022 yang relatif lambat.
Ini penting informasi ini bagi pelaku dunia usaha termasuk di sektor keuangan.
Kita tanya dengan Pak Haryadi.
Pak Haryadi, kalau tadi Pak Tauhid katakan ini gamang dan berpengaruh terhadap sektor di dunia usaha.
Apakah Anda membaca hal yang sama atau bagaimana sih sebetulnya respon dari dunia usaha membaca atau melihat tadi yang apa disampaikan oleh Presiden Joko Widodo?
Ya, jadi kalau kita melihat dari data terakhir ya Mas ya.
Data terakhir ini hari ini sudah kasusnya positif sudah melandai, sudah 17.
Jadi ini pertama kali nih selama 1,5 bulan ini sudah turun di bawah 20.000.
Nah, ini trennya memang kita harapkan akan terus melandai sampai di bawah 10.000.
Ya memang tantangannya itu adalah sebenarnya adalah di penanganan pandemi ini, Mas.
Jadi kalau penanganan pandemi ini menunjukkan tren yang terus-menerus membaik,
Ini juga akan mengakibatkan target target yang disampaikan oleh pemerintah itu bisa saja tercapai.
Dan juga kalau kita lihat juga vaksinasi juga sudah di atas 1 juta ya per hari.
Ini juga suatu hal yang mengembirakan.
Jadi kita melihat sih kalau ini semua berjalan dengan tahun 2022.
Nah, yang sekarang ini kalau dari sektor usaha yang kita khawatirkan sekarang ini adalah justru di restrukturisasi hutangnya.
Karena ini selama sekian lama ini kan 1,5 tahun ini gap antara kemampuan membayar hutang.
Dengan jumlah hutang itu cukup lebar.
Ini yang nanti tentunya kita harapkan pemerintah untuk melakukan intervensi supaya sektor realnya ini terus bisa bergerak.
Dan bisa memberikan kontribusi yang signifikan untuk pertumbuhan ekonomi kita nantinya.
Itu kalau saya lihat seperti itu.
Yang sebesar 5,7.
Tapi kembali lagi Mas Reinhardt.
Semua tergantung bagaimana kita mengatasi pandemi ini.
Dan satu hal juga yang kami apresiasi adalah langkah-langkah pemerintah, khususnya ini presiden ya.
Merespons untuk masalah testing.
Jadi testing COVID PCR yang kita komplain sekitar satu minggu terakhir ini ternyata juga direspons dengan sangat baik.
Turun menjadi 450.000 sampai 550.000.
Ini kita berharap ini juga akan membantu mengendalikan dari penyebarannya, Mas.
Karena dengan biaya testing yang murah ini juga kita harapkan coverage untuk cakupan jumlah sampel yang dites itu akan menjadi lebih banyak.
Jadi pengendalian pandemi ini kita lihat arahnya sudah mulai positif ya, cukup baik.
Pak Panut, dari yang disampaikan oleh Pak Haryadi.
Saya menangkap bahwa ada isu kesehatan yang diharapkan ini bisa terselesaikan sehingga ekonomi juga bisa perlahan kemudian membaik.
Nah, itu kemudian sepertinya menjadi highlight utama, Pak.
Apa tanggapan Bapak soal itu dan juga soal Pak Tauhid tadi yang menyebut bahwa ini angka yang gamang sebetulnya?
Iya, kalau masalah angka itu adalah menurut saya target ya.
Jadi bukan masalah gampang.
justru menurut saya yang penting adalah kesungguhan
Menurut saya yang penting adalah kesungguhan.
Dari pemerintah untuk melakukan baik itu reformasi struktural maupun reformasi fiskal.
Jadi kuncinya sebetulnya di sana, di reformasi struktural dan fiskal.
Nah, saya juga setuju gitu ya dengan Pak Haryadi bahwa kuncinya adalah di penanggulangan pandemi COVID ini.
Nah, ada survei di majalah Nature gitu ya, yang mensurvei 118 ilmuwan.
Hasilnya adalah para ilmuwan berpendapat bahwa kita memang harus membiasakan diri dengan penyakit COVID-19 ini.
Jadi tidak mungkin dieliminasi pendapat para ilmuwan tersebut.
Jadi ini akan berganti dari pandemi menjadi endemi.
Nah, oleh karena itu target tadi adalah

Tapi bagaimana di membangun herd immunity-nya tadi.
Jadi seperti yang dikatakan oleh Pak Haryadi tadi, betul sekali bahwa kuncinya, salah satu kuncinya adalah di vaksinasi.
Hal lain adalah di adaptasi kebiasaan baru atau perubahan perilaku yang paling tidak itu memakai masker gitu.
Baik, kita harus break dulu.
Nah, nanti saya akan ke Pak Tauhid lagi.
Bagaimana kemudian kebijakan itu bisa implementatif, Pak Toik?
Kita akan bahas usai jeda berikut.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Baik, kita lanjutkan dialognya.
Ini segmen terakhir, Bapak-bapak.
Jadi langsung ke kesimpulannya saja.
Saya ke Pak Tauhid.
Kalau begitu Pak Tauhid, kunci pertumbuhan ekonomi 2022 kemudian ada di implementasi kebijakan ya.
Bagaimana kemudian konsep pertumbuhan atau konsep ekonomi tadi yang sudah disampaikan oleh Presiden ini bisa terwujud.
Bagaimana cara dan apa yang harus dilakukan oleh pemerintah, Pak Tauhid?
Ya, saya kira kita tadi melihat bahwa kuncinya adalah penanganan pandemi.
Dan penanganan pandemi ini lebih kepada bagaimana kesehatan itu ditangani.
Dan kita tahu kalau penyerapan anggaran kesehatan.
Itu paling rendah dibandingkan program pemulihan ekonomi nasional lainnya.
Saya kira harus banyak dilakukan beberapa perubahan dari sisi bagaimana birokrasi, percepatan untuk penambahan jumlah tenaga, nakes, dan sebagainya.
Memang penyerapan anggaran di kesehatan itu bisa jauh lebih cepat dan bisa mengimbangi program pen lainnya.
Sehingga ini bisa percepat pemulihan ekonomi begitu.
Catatan Anda adalah bagaimana kemudian anggaran di Kementerian Kesehatan bisa terserap dengan maksimal.
Sehingga fokus untuk penanganan pandemi ini bisa menjadi tolak ukur.
Sehingga target yang tadi disampaikan bisa terwujud.
Terakhir dari Anda, Pak Haryadi, bagaimana untuk ke depan?
Karena kita juga tahu bahwa pandemi ini memukul berat dunia usaha.
Ada insentif yang diberikan selama ini.
Menurut Anda apakah ini sudah berjalan dengan baik di lapangan atau ada catatan khusus, Pak?
Ya, kalau catatan khusus dari kami adalah salah penanganan pandemi ini harus betul-betul dilakukan dengan cermat ya.
Artinya gini, jangan sampai nanti Pulau Jawa dan Bali sudah beres, itu kembali yang di luar Jawa yang naik.
Karena di sana infrastruktur kesehatannya sangat kurang.
Nah, itu yang kita harus juga atasi karena Indonesia ini kan luas.
Jadi keseriusan kita untuk menangani pandemi itu harus sungguh-sungguh dilakukan secara terintegrasi gitu.
Karena kalau ini tidak terjadi dengan baik, maka akan balik lagi masalah itu muncul lagi.
Dan yang bolak-balik kita sampaikan bahwa yang namanya testing dan tracing, khususnya testing dan tracing ini harus berjalan efektif.
Nah, kalau treatment itu, kalau testing dan tracingnya bagus, otomatis treatmentnya juga akan menjadi lebih terkendali, Mas.
Dan yang masalah vaksin ini juga kami kendala di lapangan itu adalah betul-betul distribusi dari pusat ke daerah.
Itu juga masih banyak kendala.
Nah, ini juga harus bisa diefektifkan.
Saya sepakat dengan Mas Tauhid tadi ya, bahwa penyerapan di kesehatan ini bukan semata-mata dari sisi anggarannya saja.
Tapi juga efektivitas di lapangan.
Dan terakhir dari saya adalah karena ini menyangkut juga anggaran yang cukup besar.
Pendidikan ada 541,7 triliun, perlindungan sosial 427,5 triliun, dan infrastruktur 384,8 triliun yang jumlahnya cukup relatif besar.
Yang juga transfer daerahnya juga cukup besar.
Ini kita berharap sekali bahwa pusingnya ini juga akan cepat.
Apalagi ini juga kita kan menganut zero base.
Artinya semua budget yang ada ini dianggap nol, tidak terkait dengan tahun lalu.
Nah, ini adalah memberikan ruang bagi seluruh kementerian dan lembaga untuk bisa.
Cepat.

Oke, Pak Panutan silahkan direspon Pak, tanggapan Anda dari beberapa catatan tadi ya soal anggaran di bidang penanganan kesehatan.
Itu seperti apa yang juga harus dimaksimalkan?
Ya, terima kasih.
Jadi memang dari sisi pemerintah juga sangat setuju bahwa penanganan kesehatan ini menjadi kunci untuk pemulihan ekonomi.
Nah, oleh karena itu kalau Mas Reinhard lihat bahwa hati-hati sekali melepas atau menurunkan level dari PPKM.
Ini cerminan dari kesungguhan pemerintah gitu ya.
Jadi pemerintah sangat hati-hati melepas level PPKM dari 4 ke 3 walaupun kasus sudah menurun.
Ini juga untuk menghindari efek dari apa namanya pingpong gitu.
Jangan sampai misalnya di Jawa sudah turun, naik di luar Jawa, kemudian begitu sebaliknya gitu.
Jadi ini memang dilepas secara hati-hati.
Kemudian juga dalam setiap rapat yang dipimpin oleh Bapak Presiden, micromanagement itu juga sangat ditekankan.
Jadi kepemimpinan di lapangan yang melibatkan seluruh unsur, kemudian sekarang sedang sangat diperhatikan oleh Bapak Presiden gitu.
Melibatkan banyak semuanya dari pemerintah daerah, TNI dan Polri, dari Kementerian Kesehatan itu juga sangat diperhatikan sekali gitu.
Jadi tidak ada perbedaan pendapat di situ bahwa kita setuju gitu ya bahwa penanganan kesehatan kemudian.
Tadi disebutkan fokus anggaran, anggaran yang efisien, anggaran yang efektif itu juga salah satu kunci pemulihan ekonomi.
Oke, Pak Panutan, satu hal lagi yang kemudian juga menarik adalah melihat dari nota keuangan tadi.
Apakah kemudian bisa dikatakan atau disimpulkan bahwa tahun 2022 ini merupakan tahun konsolidasi, Pak?
ya tidak memang tidak sepenuhnya ya
Ya, tidak, memang tidak sepenuhnya ya, karena kan.
Jadi lebih tepat dikatakan tahun antara sebetulnya.
Jadi di tahun 2023 itu kita memang.
Oke, baik, saya terakhir ke Pak Tauhid. Pak Tauhid, kalau penanganan pandemi menjadi salah satu kunci, terakhir dari Anda, apakah sejauh ini Indef melihat kalau targetnya memang untuk pertumbuhan ekonomi tahun depan, penanganan pandemi pemerintah sudah on track?
Ya, saya kira sebagian besar sudah, tetapi ada beberapa catatan di bidang implementasi terutama kesehatan dan juga PPKM di beberapa wilayah itu yang saya kira masih perlu dikurang. Dan
Karena terbukti memang ini pelebaran kasus di luar Pulau Jawa nyata berputar. Nah, ini satu bukti yang saya kira harus dikurangi dan jangan sampai ini kembali lagi ke Pulau Jawa.
Ini yang saya kira tantangan terbesar agar kesehatan bisa dikunci untuk pemulihan ekonomi begitu.
Baik, dan baru saja kemudian Presiden memutuskan bahwa PPKM diperpanjang sampai tanggal 23 Agustus ke depan.
Terima kasih banyak Pak Panutan, Pak Haryadi, Pak Tauhid. Mudah-mudahan apa yang sudah kita bahas ini memberikan perspektif yang menarik dan juga pandangan yang bisa mencerahkan publik ya.
Dan juga melihat bagaimana kemudian target-target dan juga strategi Presiden Jokowi untuk ekonomi ke depan.
terima kasih banyak bapak bapak selamat malam
Sehat selalu. Selamat malam.
Selamat malam.